Saudara, sebanyak dua jemaah calon haji dari kloter 2 dan kloter 5 embarkasi Solo, Jawa Tengah.
Gagal terbang atau ditunda keberangkatannya karena alasan kesehatan.
Pemulangan tersebut karena kedua calon jemaah haji tidak memenuhi kriteria terbang dengan alasan kesehatan.
Keduanya mengalami gejala demensia.
Dengan adanya dua jemaah calon haji yang dipulangkan,
Pihak panitia penyelenggara haji akan segera mengisi kursi kosong tersebut dengan jemaah calon haji cadangan.
Ada sekitar 5% calon haji cadangan yang siap mengisi kekosongan selama pemberangkatan.
Namun, apabila pada masa keberangkatan nanti.
Kedua jemaah calon haji yang dipulangkan tersebut dipantau kesehatannya dan dinyatakan layak terbang.
Maka akan tetap diikutkan dalam kloter yang tersedia.
Adapun dari kloter 1 sampai dengan kloter 6 ini.
Ada catatan kami dua jemaah haji yang dengan sangat terpaksa karena alasan kesehatan dipulangkan ke kabupaten masing-masing.
Beliau berdua dipulangkan setelah ada sidang di PPIH.
Kami antara PPIH, petugas daerah, tim kesehatan dengan keluarga.
Setelah disampaikan dan dilakukan pemeriksaan tahap 3 kesehatan.
Ternyata beliau memang tidak layak terbang.
Sehingga kesemuanya tadi menandatangani berita acara bahwa memang beliau terpaksa dipulangkan.